Ini gara-gara lu sih. Pakai acara kangen-kangenan segala lu ah.
Sama lu. Tapi emang Siti kagak bisa diem, jadi orang kan mengintai terus. Ah, lu mah memang begitu, selalu begitu.
Kan abang ada di seramping. Nggak nangis lagi.
Malu.
Bergetar jiwa ini saat dirimu belai.
kamu kagetan gila
Api cinta kita.
Semoga abadi.
Untuk selamanya.
Pasrahkan cinta ini kan kucurahkan untukmu kasih. Bunga-bunga cinta.
biar tak menyala
semoga akan di
Bisi.
Kata cinta.
Kasih. Bunga-bunga cinta.
Bulan mekar indah.
Lu mah apa kita dia yang masukin?
Lu ngapa lu cengangas?
Bang Grino. Lah ngapa? Mirip banget.
Mirip-mirip mata lu, gua.
Aja lu, gua kepret lu. Nih, udah kayak singkong bakar.
Mukanya lihat sih, angus, tau gak? Saudara.
Jangan-jangan bekas gila. Udah, diam, diam, diam. Kayaknya dari sini nih, Pi.
Aduh, kasihan banget sih Babe ya. Aduh.
Ampun. Ini gara-gara lu sih. Pakai acara kangen-kangenan segala lu ah. Lah, lah, lah, lah.
Ngapa lagi sih? Situ juga. Pakai loncat-loncat segala. Ah. Emangnya apa hubungannya lompat?
Sama lu. Tapi emang Siti kagak bisa diem, jadi orang kan mengintai terus.
Lu mah memang begitu, selalu begitu. Dari
Awal sampai akhir lu begitu mulu. Apa lu lihat?
Namanya manusia ya. Siapa juga.
Begitu. Lu juga begitu kan? Lu mah begitu aja, nggak apa-apa. Ini apa sih? Bang, kalau ngomong, kalau lu disalahin, Bang. Lu pisahin, lu pisahin, lu. Lu pisahin. Walah, teriak-teriak lagi nih.
Tahu caranya, Pi, gue tahu.
Gimana caranya, Pak Juleha?
Ayo dah kalau gitu dah. Kita.
Selamatin Babe.
Ini apa sih? Udah. Pisahin apa? Pisahin tuh dia. Lu pisahin, lu pisahin. Pisahin. Wih, kebetulan.
Ada baju dokter. Gue demen banget ah. Buru-buru make nih. Bisa ketahuan berapa urusannya. Ribet amat sih pakai baju dokter, ya Allah. Gimana jadi dokternya?
Ribet kali ya.
Gue kagak ngerti dah.
Lagi ngapain kamu di sini?
Maaf Pak, permisi. Perkenalkan, saya
Coba saya lihat. Itu Pak. Ah, ini Pak surat ini ya, Pak. Coba saya lihat. Ah, iya, iya. Sebentar ya. Permisi, Pak. Udah ngapa jangan mewek aja. Udah ngapain? Ya yang Eja jangan nangis aja. Tuh, no kayak dia no. Hah? No. Dia
Ma, Babe. Leha, Cepi. Muncul. Cepi, aduh. Bagus, aduh. Bagus lo ketemu. Neng. Bagus lo ketemu. Aduh, Cepi, Leha.